Sudah puaskah kalian dengan kematian anakku itu?
Begitu juga dengan si Ricky Rizal.
Bagaimana sikap kamu patriot sebagai anggota polisi?
Saya turut berduka cita atas meninggalnya almarhum Joshua.
Dan semoga almarhum Joshua diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Serta keluarga besar.
Diberi ketabahan dan kesabaran.
Untuk dapat memberikan maaf kepada saya atas kebodohan dan ketidaktahuan saya.
Pada saat terjadi situasi saat itu.
Permintaan maaf dari kedua terdakwa dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu pagi.
Memicu emosi ibunda Brigadir Yosua, Rosti Hutabarat.
Rosti meminta agar Kuat tak hanya meminta maaf di bibir saja.
Menurut Rosti, Kuat Ma'ruf sama bersalahnya dengan Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Sudah puaskah kalian dengan kematian anakku itu?
Bersama-sama kalian berkelompok.

Jadi ada apa?
Apa di dalamnya ini yang tersembunyi? Kejahatan apa yang tersembunyi itu?
Di sinilah saya bisa meluapkan.
Adik almarhum Yosua Mahareza Huta Barat memastikan.
Proses hukum atas kasus kematian Yosua akan tetap berlanjut.
Walaupun para terdakwa telah menyampaikan permintaan maaf mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.